Pastilah musuh Pajajaran.
Aku harus mendapatkan kepercayaan orang ini.
Siapa tahu nanti bisa aku manfaatkan saat bertemu Kian Santang.
Kau adalah Rai Subang Larang.
Tenagaku masih lemah.
Aku harus lebih berhati-hati.
Ibunda tidak ada di kamarnya.
Ke mana perginya ibu?
Gusti Ratu Sumbang Larang sedang bertarung dengan Gusti Ratu Amban Kasih di halaman belakang.
Yunda Ambedkasi dan Yunda Subanglarang sedang bertarung.
Ini pasti pertarungan yang sangat menarik.
Aku harus melihatnya.
Terima kasih atas bantuannya, Kisanak.
Ini semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang masih menjaga kita semua.
Di mana desa terdekat dari sini, Paman?
Ke arah sana Kisanak.
Ah, baik, Paman.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Kau yang mengajakku pergi.
Tapi kau juga yang nggak sanggup.
Tenagaku benar-benar sudah habis.
Kau akan kubantu sampai ke perkampungan terdekat.
Di situ kau bisa makan dan memulihkan tenagamu.
Jangan salah paham dulu.
Aku bukan Yunda.
Kau ingin benar-benar membunuhku?
Aku tidak akan segan lagi untuk membunuhmu.
Pelan-pelan, Gusti Prabu.
Apakah rasa sakitnya belum berkurang?
Hamba sudah membalurkan ramuan sambung nyawa, Gusti Prabu.
Tapi mengapa tidak berpengaruh apa-apa?
Mungkin luka Gusti Prabu lebih parah dari yang kakak kira sebelumnya.
Maafkan kelancangan hamba, Gusti Prabu.
Tapi bolehkah hamba melihat kembali luka Gusti Prabu?
Luka ini, aku mengenal sekali luka ini.
Siapa yang sudah menyakiti Gusti Prabu?
Kenapa kau menanya begitu?
Maafkan penglihatan hamba, Gusti Prabu.
Tapi rasanya luka Gusti Prabu disebabkan oleh pusaka sakti roda emas.
Siapakah orang itu?
dan mengapa pusaka sakti roda mas
Sakti itu bisa berada di tangannya.
Orang ini sepertinya bukan orang sembarangan.
Aku tidak boleh mengatakan yang sebenar-benarnya.
Aku tidak mengenal orang itu, Paman.
Dia memakai penutup wajah.
Dia memang sudah lama sepertinya mengincar.

aku ingin mencari penutup wajah
aku ingin mencari penutup wajah
aku ingin mencari penutup wajah
Sepertinya orang tersebut mengenali penyamaran dari Gusti Prabu.
Namun siapa pun orang tersebut.
Pastilah musuh Pajajaran.
Aku harus mendapatkan kepercayaan orang ini.
Siapa tahu nanti bisa aku manfaatkan saat bertemu Kian Santang.
Kau adalah Rai Subanglarang.
Kau masih hidup.
Sudah menerima Ibunda Subang Larang seperti ini. Untuk.
Saja kau segera datang, putraku. Jika tidak, aku tidak tahu apa yang
Jadi. Aku bisa terlepas tangan memukul ibundamu.
Maafkan aku tadi sempat memukulmu, Rai.
Tidak apa-apa, Yunda.
Aku tahu kau tidak akan niat seperti itu.
Kenapa pakaianmu seperti ini?
Kenapa kau mengenakan pakaian pekatik?
Beginilah keadaanku sekarang, Rai.
Aku adalah seorang pekatik.
Kurang ajar.
Yunda Subanglarang dan Yunda Ambedkasi sudah saling bertemu.
Mereka pasti saling mendukung satu sama lain.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus memecah belah mereka.
Sudah 2 hari.
Saya tidak makan, Ki.
Mau apa kamu?
Hah? Itu bau.
Juga. Sana, sana.
Kasihanilah kami, Ki.
Kami benar-benar lapar. Makanan sisa juga tidak apa-apa.
Yang penting perut kami terisi.
kami benar benar lapar